Kita awali News Desk dengan informasi mengenai dugaan pemalsuan beras. Sejak pagi aktivitas di gudang beras PT Indo Beras Unggul berjalan normal.
Meski tidak ada penjagaan ketat, namun media tidak diperbolehkan masuk ke wilayah gudang.
Gudang ini merupakan gudang beras milik PT 3 Pilar Sejahtera Food Tbk yang diduga melakukan pemalsuan kualitas beras dan menggunakan beras bersubsidi dari Bulog dan dijual ke pasaran.
Kita langsung ke Femi Afriyadi yang saat ini sedang berada di lokasi gudang beras PT Indo Beras Unggul di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Femi, selamat siang. Dari informasi yang kami dapatkan bahwa tidak ada penjagaan khusus di sekitaran pabrik setelah adanya penggerebekan.
Adakah informasi lebih lanjut, Femi, mengapa kemudian tidak ada penjagaan di sekitar pabrik padahal sudah terjadi penggerbekan sebelumnya?
Selamat siang Reinhardt, kalau berbicara bagaimana penjagaan yang saat ini dilakukan oleh pihak dari pabrik Indo Beras Unggul ini.
Memang dari pagi hingga siang hari ini kita tidak melihat ada aktivitas pengamanan yang cukup ketat.
Walaupun pada Kamis malam lalu pabrik ini sudah digerebek oleh petugas kepolisian.
Saya ingin memperlihatkan kepada Anda terlebih dahulu bahwa di belakang saya tepat.
Ini ada sejumlah petugas dari kepolisian.
Ini tadi saya konfirmasi bahwa petugas ini merupakan petugas dari Polsek Kedung Waringin.
Apa yang kemudian mereka lakukan di sini tentu ini harus dikonfirmasi karena memang rombongan ini tadi masuk beberapa menit yang lalu.
Dan sudah berada kembali di depan gedung pabrik ini.
Kita akan mencoba untuk mengkonfirmasi apakah penyelidikan ini masih terus dilakukan secara mendalam.
Apakah memang kemudian tindakan
Tindakan kecurangan yang diduga dilakukan oleh PT Ibu ini berlangsung seperti apa yang diinformasikan.
Atau apa yang sudah dikonfirmasi oleh petugas kepolisian.
Ini yang kita akan cari tahu seperti apa.
Tapi yang jelas aktivitas dari pabrik ini masih terus berlangsung, Reinhardt.
Tadi kita melihat bagaimana keluar masuk truk berukuran sedang atau bertonase besar juga masih mengangkut beras.
Tapi kita tidak tahu apa yang dilakukan.
Apakah proses distribusi juga masih terus berlangsung? Karena informasi terakhir yang kita tahu bahwa.
Salah satu gudang yang menjadi penyimpanan beras ini yang menyimpan lebih dari 1 juta kilogram beras.
Atau lebih dari 1.000 ton ini sudah dipasang garis polisi.
Saya sempat menanyakan kepada salah satu karyawan atau buruh yang tadi sempat berada di kawasan ini.
Ia mengatakan bahwa tidak ada perintah atau arahan khusus.
Gudang ini digrebek oleh petugas kepolisian.
Bahwa kemudian apakah mereka tetap bekerja seperti biasa atau hanya bagian gudang saja yang berhenti beroperasi.
Ini yang belum bisa terkonfirmasi karena tidak ada satupun dari manajemen perusahaan yang bisa menjawab pertanyaan itu.
Kita hanya bisa memantau dari luar bagaimana kondisi pabrik yang sampai saat ini masih terlihat beroperasi normal seperti biasa.
Tidak ada penjagaan yang cukup ketat dari petugas kepolisian untuk.
Mengamankan kawasan ini.
Bagaimanapun juga dengan tadi tanggapan warga yang mengatakan bahwa tidak ada kecurigaan-kecurigaan tertentu.
Sejak beberapa tahun yang lalu pabrik ini beroperasi.
Seperti biasa, pabrik ini merupakan pabrik atau gudang penyimpanan beras.
Yang kemudian akhirnya ditetapkan oleh petugas kepolisian bahwa ada praktek-praktek kecurangan yang berlangsung di pabrik ini.
Kita masih menunggu, Reinhardt, seperti apa nanti kemudian penyelidikan lebih lanjut dari kasus ini.
baik tapi secara
Baik, tapi secara umum Anda lihat memang masih berjalan normal ya.
Aktivitas di sana meskipun terjadi penggerbekan, tapi memang belum bisa dikonfirmasi apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Atau mungkin dari pihak gudang sampai dengan sejauh ini.
Terima kasih Femi Afriyadi, koresponden CNN Indonesia.